Penghargaan sebagai wasit terbaik di Piala Presiden 2019 adalah salah satu prestasi yang pernah diraih Nusur Fadilah.
Sebagai wasit sepak bola berlisensi C1 nasional, terhentinya Liga 1 sejak 3 bulan terakhir karena pandemi COVID-19.
Membuat kondisi keuangan Nusur berada dalam posisi yang sangat sulit.
Kalau wasit tidak ada kegiatan ya kita tidak ada gaji.
Kehilangan satu-satunya sumber pemasukan membuat pria berusia 40 tahun ini.
Hanya mengandalkan sisa uang tabungan atau bantuan dari sanak saudaranya.
Bahkan untuk mencukupi kebutuhan sehari-hari bersama istri dan tiga orang anaknya,
Nusur pun sudah merelakan menjual sebagian harta benda miliknya.
Di musim lalu saat kompetisi masih berjalan normal,
Pria yang menjadi wasit nasional sejak tahun 2011 ini setidaknya bisa mengantongi uang hingga 15 juta per bulan.
Hasil dari memimpin.
Tiga pertandingan di Liga 1.
Kita sih berharap komite wasit juga memperdulikan lah.
Mempedulikan anggotanya, yaitu wasit ya.
Terutama yang tidak bekerja, yang hanya fokusnya sebagai wasit saja.
Yang hanya mengandalkan gajian dari wasit.
Mungkin bukan hanya saya saja, banyak juga rekan-rekan yang membutuhkan biaya ya.
Kita tidak mungkin beli PLN pakai sembako, Mas.
Ya paling tidak apakah kita di.
Pinjamkan dulu gitu.
Nanti setelah kompetisi berjalan, nanti tinggal dipotong gitu Mas.
Kondisi serupa juga dialami Haryanto Sutaryo, wasit bola basket Indonesia berlisensi FIBA.
Berhenti bergulirnya Liga Bola Basket Indonesia dan semua kompetisi bola basket internasional dan lokal.
Membuat wasit terbaik IBL tahun 2017-2018 ini kehilangan sumber pemasukan.
Beruntung, pria yang akrab disapa Ari ini terbantu dengan penghasilan dari
Istrinya yang berprofesi sebagai guru.
Adanya Asosiasi Wasit Bola Basket Jakarta atau AWABA yang berdiri sejak tahun 2004 lalu.
Juga dirasa cukup meringankan beban keluarganya dalam kondisi sulit seperti saat ini.
Ketika kita tugas, setiap tugas itu kita dipotong sebesar 50.000 dari uang tugas.
Tapi anggota kita juga kan ada yang aktif di nasional sama internasional.
Nah, kalau yang di nasional itu potongannya sebesar 50.000.
Kalau yang internasional potongannya sebesar 100.000.
Beras gitu selama 3 bulan ini kita disuplai terus untuk beras, per bulannya kita dapat 25 kilo.
Jadi kebutuhan inti kita ya alhamdulillah gitu kita terbantu dengan adanya Awaba.
Ari dan Nusur adalah segelintir dari sekian banyak orang yang terkena dampak ekonomi.
Akibat terhentinya kompetisi olahraga di Indonesia karena pandemi COVID-19.
Di tengah keadaan yang serba tidak pasti ini,
Semua tentu berharap kondisi dapat segera berangsur pulih.
Sehingga kegiatan olahraga di Indonesia dapat kembali berjalan.